Aksi unjuk rasa yang memprotes kebijakan distribusi minyak goreng di depan kantor DPRD Kota Makassar.
Senin sore diwarnai kericuhan.
Saat polisi berusaha mencegah pengunjuk rasa membakar ban bekas di jalan depan kantor DPRD Kota Makassar.
Polisi yang berusaha merebut ban bekas yang akan dibakar pengunjuk rasa langsung diserang oleh pengunjuk rasa.
Selain melayangkan pukulan dan tendangan, pengunjuk rasa juga menyerang anggota polisi menggunakan potongan bambu yang sebelumnya dipakai sebagai tiang bendera.
Kericuhan berlangsung cukup lama antara polisi dan pengunjuk rasa di tengah jalan yang dipenuhi kendaraan.
Kericuhan baru mereda setelah sejumlah aparat gabungan termasuk pengamanan kantor DPRD Kota Makassar melerai kericuhan.
Anggota polisi lainnya kemudian mengamankan ban bekas yang sebelumnya akan dibakar pengunjuk rasa.
Akibat penyerangan tersebut,
Dua petugas polisi Aibda Nur Hidayat dan Bribka Rahmatullah mengalami luka ringan di beberapa bagian tubuh.
Dan mendapat perawatan medis di Rumah Sakit Polisi Bhayangkara, Makassar.
Kini Satreskrim Polrestabes Makassar masih menyelidiki insiden penyerangan polisi saat mengamankan aksi unjuk rasa tersebut.
Dengan siapa yang melakukan pemukulan di TKP Barasitu terhadap anggota yang melakukan pengamanan di lapangan tadi sore.
Kami dari tim Polrestabes untuk membentuk tim.
Untuk melakukan penyelidikan di lapangan siapa-siapa yang terlibat dalam aksi pada sore hari tadi.
Pengamanan unjuk rasa di Kota Makassar melarang pengunjuk rasa membakar ban di tengah jalan.
Karena dinilai membahayakan pengguna jalan yang melintas.
Ahmad Samsudin, Makassar, Sulawesi Selatan.